Ribuan pemudik arus balik dari Samarinda dan Balikpapan, Kalimantan Timur tiba di Pelabuhan Nusantara, Kota Parepare, Sulawesi Selatan pada Senin pagi tadi.
Desak-desakan tidak terhindarkan lantaran penumpang dari dua kapal yang bersandar turun bersamaan, yaitu KM Lambelu dari Balikpapan dan kapal motor Prince Soya dari Samarinda.
Penumpang didominasi warga dari beberapa daerah di Pulau Kalimantan yang harus kembali beraktivitas di Sulsel setelah mudik Lebaran di kampung halaman.
Data dari KSOP Parepare berdasarkan manifest tercatat 2.169 tiba di Pelabuhan Nusantara pada Senin ini. Hingga 6 hari usai Lebaran di Pelabuhan Nusantara, Kota Parepare, tercatat kenaikan arus mudik hingga 329,46% jika dibandingkan dengan tahun 2000.